Kabupaten Bandung Barat merayakan hari jadi ke-15 tahun pada Minggu 19 Juni 2022.
Perayaan digelar meriah dengan mengundang sederet artis ibu kota.
Mirisnya, di tengah hingar-bingar perayaan, sejumlah warga di ujung selatan Kabupaten Bandung Barat.
Tepatnya di Kampung Tonjong, Desa Sindang Jaya, Kecamatan Gunung Halu, justru masih harus hidup dalam keterbatasan.
Dusun yang dihuni 10 kepala keluarga dengan 18 jiwa ini memiliki akses jalan yang sulit dijangkau.
Hanya berupa jalan setapak selebar 1 meter, penuh bebatuan yang terjal dan di sampingnya terdapat jurang.
Selain itu, selama berpuluh-puluh tahun warga Kampung Tonjong juga tak pernah tersentuh aliran listrik.
Setiap malamnya mereka hanya mengandalkan lilin dan lampu gandok sebagai alat penerangan.
Warga mulai bisa menikmati aliran listrik, tapi itu pun masih sangat terbatas.
Karena listrik didapat dengan menyambung dari warga lainnya yang berjarak lebih dari 2 kilometer.
Tak sampai di situ, permukiman warga yang didominasi rumah panggung ini juga belum memiliki MCK yang memadai.
Masing-masing warga menggunakan MCK seadanya yang dibuat di luar rumah.
Soal penerangan listrik mungkin di sini cukup minim ya, Pak.
Dari jalur akses sama tiang-tiangnya mungkin nggak ada gitu, terisolir.
Memang terisolir sekali.
Jadi Yang berapa kan sebulan untuk?
Satu bulan 120. 120 sebulan? Satu bulan 120, tapi pakainya.

Kabupaten Bandung Barat tempatnya bernaung. Mereka berharap pemerintah.